Sidang ke-12 kasus penodaan agama yang digelar hari ini mempertemukan.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Sebagai terdakwa dengan pimpinan Front Pembela Islam Rizik Syihab.
Rizik hadir di persidangan sebagai saksi ahli.
Rizieq hadir didampingi oleh istrinya dan 15 anggota FPI.
Mereka hadir untuk memberikan dukungan kepada Rizieq.
Yang akan memberikan pendapatnya sebagai ahli bidang agama.
Mengenai kenapa dirinya menilai Basuki Cahayapurnama.
Melakukan penodaan agama dan ulama.
Turut hadir untuk memberikan dukungan adalah Ketua GNPF MUI, Bachtiar Nasir.
Sebagai saksi ahli, Rizieq menilai ada 6 ungkapan kalimat dari Ahok yang bermasalah.
Di antaranya adalah ungkapan dibohongi oleh Al-Maidah 51.
Selain Rizik Sihab, jaksa penuntut umum juga menghadirkan
Saksi ahli hukum pidana Abdul Khair Ramadan.
Abdul merupakan anggota Komisi Hukum dan Perundang-undangan.
Majelis Ulama Indonesia.
Abdul akan memberikan pandangan terkait dugaan pelanggaran.
Undang-Undang KUHP pasal 156, alternatif pasal 156.
Pada sidang sebelumnya, saksi ahli yang berafiliasi dengan MUI.
Ditolak kuasa hukum terdakwa dengan tidak memberikan pertanyaan.
Karena kuasa hukum meragukan netralitas saksi yang berafiliasi dengan MUI.
Seperti pada sidang sebelumnya, sidang ke-12 ini juga mendapat penjagaan ketat.
Dari aparat keamanan.
Taza Catra Diningrat, CNN Indonesia.